Senin pagi, 23 Januari 2023, mayat pengemudi taksi daring bernama Sony Rizal Taihitu ditemukan tergeletak di samping mobilnya di sebuah kompleks perumahan di kawasan Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Dari pemeriksaan di lokasi kejadian, polisi menemukan luka tusuk di leher dan perut korban.
Sebilah pisau juga ditemukan tidak jauh dari mayat pria 59 tahun ini.
Menurut seorang saksi pada saat itu, sebelum mayat korban ditemukan, ia sempat mendengar suara klakson mobil berulang kali dibunyikan korban pada Senin dini hari.
Pada saat korban ditemukan, diketahui ia
Sedang melaju kendaraannya dari arah barat laut menuju ke arah tenggara sampai akhirnya mobil terhenti di sini dan terparkir.
Nah, seorang petugas keamanan disebut sempat mendengar korban minta bantuan namun salah diartikan.
Di mana petugas keamanan tersebut mengira bahwa korban minta tolong untuk dibukakan portal yang pada saat itu masih ditutup, sehingga petugas keamanan tersebut akhirnya menuju ke arah barat laut untuk mengambil kunci.
Sementara korban tetap berada di mobil.
Namun karena kondisinya yang kian kritis, akhirnya korban memutuskan untuk keluar dari mobilnya untuk mencari pertolongan.
Namun akhirnya ia tergeletak.
Di jalanan ini bersimbah darah, merenggang nyawa sampai akhirnya ditemukan oleh warga masyarakat sekitar.
CCTV di salah satu rumah warga sempat merekam mobil korban yang melaju kencang di perumahan sesaat sebelum mayat korban ditemukan.
Assalamualaikum, Pak. Saya Dito dari CNN Indonesia. Boleh wawancara sebentar, Pak, terkait kejadian kemarin?
Setelah itu warga ya lihat dari jauh aja.
Tidak ada yang mendekati.
Instruksikan, ya saya sebagai ketua RT 10 sini juga, ya bilang jangan mendekat.
Sudah ajak mendekat, kita tunggu polisi.
Abang tersangka mentransfer kembali uang sisa pembelian mobil Daihatsu Ferio tersangka untuk bermain judi juga.
Tidak sulit bagi para penyidik untuk dapat menemukan jejak pelaku.
Hal itu dikarenakan barang bukti kuat berupa KTA Polri milik tersangka yang ditemukan di mobil korban bersama sejumlah barang lainnya.
Pelaku yang diketahui merupakan anggota Densus 88 pun dapat segera diamankan tak lama selang peristiwa pembunuhan.
Selasa 7 Februari 2023, usai bertemu penyidik Polda Metro Jaya, keluarga korban dan kuasa hukumnya mengungkap identitas Bripda HS, tersangka pembunuh korban.
Kamis 16 Februari 2023, dari reka ulang kejadian terkuak.
Pria 24 tahun ini sudah merencanakan aksinya sejak 19 Januari 2020.
Hingga akhirnya tersangka memesan taksi daring korban dari kawasan Semanggi, Jakarta Selatan dan meminta diantar ke Depok.
Tersangka pun diketahui memesan taksi tanpa melalui aplikasi.
Kepada korban, HS berdalih akan menemui teman untuk meminjam uang ongkos taksi daring korban.

Tetapi ketika melintas di Jalan Nusantara, tersangka menusuk korban dengan pisau.
Kala tersangka keluar dari mobil untuk mengambil alih kemudi, korban yang terluka parah langsung mengunci pintu dan membunyikan klakson.
HS yang panik lantas kabur dan meninggalkan barang bukti di dalam mobil.
Polisi menyatakan tersangka kalah judi dan terlilit utang 90 juta rupiah.
Ia berniat mencuri mobil korban.
Mengganti uang sang kakak yang dipakai berjudi.
HS permasalahannya terkait dengan adanya hutang piutang yang melilit yang bersangkutan.
Polisi pun mengungkapkan tersangka sempat menjalani penempatan khusus atau patsus lantaran menipu rekannya sesama polisi dan warga sipil.
HS disebut dalam proses pemberhentian dengan tidak hormat dari kepolisian.
Peristiwa tragis yang menimpa korban membuat rekan sesama pengemudi taksi daring lebih waspada.
Salah satu langkah antisipasi adalah saling berbagi lokasi antar pengemudi taksi daring.
Di sisi lain, kriminolog menilai pengemudi taksi daring yang tidak terlindungi.
Membuat mereka rentan menjadi korban tindak kejahatan.
Bisa meningkatkan pertama risiko persepsi dari risiko pelaku melakukan kejahatan. Misalkan menggunakan cam ya, cam kecil gitu di dalam armada gitu dan juga bisa disertai dengan penjelasan bahwa armada ini dipantau oleh CCTV.
Perintang antara driver dan penumpang.
Kini tersangka Bribda HS ditahan di Mapolda Metro Jaya.
Sementara keluarga korban mendesak polisi menjerat tersangka.
Dengan pasal pembunuhan berencana atau pasal pembunuhan dengan pemberatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.